Mengolah kain tradisional lurik menjadi produk fashion yang lebih modern.
Desainer Lulu Lutfi Labibi ahlinya.
Kain yang biasa digunakan oleh prajurit keraton dan kusir andong itu.
Ia sulap menjadi berbagai model fashion.
Konsep desain yang dikembangkan Lulu berfokus pada teknik draping.
Dan terinspirasi oleh konsep estetika Jepang yang dikenal dengan teori wabi-sabi.
Keindahan dari hal yang tidak sempurna.
Sepak terjang Lulu di dunia fashion dimulai sejak menjuarai sejumlah lomba desain pada tahun 2000.
Hingga label Lulu Lutfi Labibi diluncurkan pada tahun 2000.
Banyak yang mengagumi karyanya, mulai masyarakat dengan beragam profesi hingga pesohor.
Dalam usahanya menembus pasar, Lulu menggandeng sejumlah pesohor untuk mengenakan koleksinya.
Sekaligus menguatkan brand Lulu Lutfi Labibi.
Insight kali ini berbincang dengan Lulu Lutfi Labibi, desainer yang mengangkat kain lurik ke panggung busana dunia.

Halo, sekarang saya berada di Desa Pekaten di Yogyakarta.
Saya akan berkunjung ke rumah seorang desainer kondang yang saat ini tinggal di Yogyakarta.
Dia adalah Lulu Lutfi Labibi yang terkenal dengan desainnya yang dibuat dari kain-kain lurik.
Mari kita lihat apakah dia ada di rumah atau tidak.
Senang sekali juga ada kesempatan.
Sekarang ini rumahnya Lulu.
Di sini di Jogja.
Saya menempati Jogja.
Milih untuk tinggal di Jogja.
Udah nggak mau tinggal di Jakarta lagi.
Tapi di sini apa?
Lulu di sini kediaman, butik, workshop atau?
Yang di depan tadi Mbak Desi lewat adalah rumah.
Kemudian masuk ke sini butik, dan di situ ada semacam galeri kecil untuk ya kadang ngeteh bersama teman.
Atau kadang bikin presentasi kecil untuk teman-teman juga.
Kita lihat sedikit apa apa saja yang ada di display di sini.
Jadi di sini juga merupakan butiknya Lulu ya.
Jadi ini merupakan pusat dari segala kegiatan dulu di Yogyakarta.
Kenapa akhirnya memilih untuk menetap dan berproduksi dari Jogja?
Karena setahu saya Lulu bukan asal Jogja kan?
Jadi saya berasal dari Purwokerto.
Saya pindah ke Jogja dari mulai SMA.
Waktu SMA saya belum tahu ya, maksudnya untuk ke depan saya akan menjadi memilih berprofesi sebagai apa, saya sama sekali tidak tahu.
Kemudian ketika saya kuliah di ISI, Institut Seni Indonesia, saya mengambil jurusan Kriya Tekstil.
Di situlah saya berkenalan dengan kain, dan di situlah juga saya mulai tertarik dengan lurik.
Berkenalan dengan kain itu bagaimana maksudnya?
Beberapa macam-macam kain yang dikenal dan kenapa akhirnya memilih.
Ini lurik ya?
Lurik itu kan kalau saya lihat ya, kalau saya baca itu kan berasal dari kata lorek dari bahasa Jawa yang artinya adalah garis gitu.
Dan saya sendiri adalah manusia yang visual banget gitu.
Jadi sebenarnya alasan mengapa saya suka lurik sebenarnya karena saya suka garis gitu.
Sesederhana itu sebenarnya.
Saya mencoba untuk sebenarnya lurik itu apa sih gitu.
Karena nggak mungkin saya tidak tahu kain yang akan saya olah pada waktu itu gitu kan.
Nah, ada satu statement dari Lurik yang saya sangat suka, bahwa garis itu sepertinya katanya gitu melambangkan kesederhanaan gitu.
Dan saya merasa apa ya, merasa nyaman ketika ada di ranah sederhana yang menurut saya lurik sendiri kayak ngomong ke semua orang bahwa.
Ini adalah kain.

Ini adalah kain untuk semua orang.
has daerah sini
Jogja yang kayak gitu.
Dan Lurik seperti tidak mengintimidasi saya untuk mengolahnya lebih jauh ya seperti itu.
Dan dari situ makanya kecintaan, kedekatan, dan emotional attachment.
Sama Jogja itu sendiri.
Dan di sini, tinggal di sini dan juga jualan di sini.
Tapi workshopnya di mana?
Di sini juga.
Ini juga.
Ada di rumah.
Tapi ada beberapa penjahit saya yang memang mengerjakan.
Rumah masing-masing gitu.
Ini ada beberapa contoh ya dari desain.
Ini yang desain terakhir.
Ini yang signature.
ini yang signature ya
Basic koleksi dari saya gitu.
Jadi orang mungkin mengenal saya pertama adalah dari ini.
Bisa cerita sedikit?
Jadi dari Asal.
Usul dari desainer.
Tapi ini menarik ya.
Karena kalau saya lihat ini simple.
Jepang Jepangnya itu juga.
Jadi dari awal saya apa ya?
Mencoba berkenalan dengan dunia fashion gitu.
Estetika paling yang saya suka adalah memang estetika Jepang.
Nggak tahu kenapa.
Waktu itu saya belum tahu alasannya gitu.
Dan ada satu hal yang dari Jepang yang memang pada akhirnya saya mengamini itu.
Yaitu ada teori wabi-sabi.
Teori tentang keindahan pada suatu hal yang tidak sempurna justru.
Justru yang tidak sempurna itu.
Dan kalau saya melihat ini.
Ini adalah teknik dari draping kan.
Draping itu kan seperti korden gitu. Draping itu teknik
Seperti.
Draping itu tidak menggunakan pola.
Dan ketika saya mengkonstruksi itu malah kadang saya mendapatkan sesuatu yang surprise gitu.
Jadi saya tidak memikirkan apa yang akan terjadi ketika saya mendesain baju gitu.
Dan akhirnya terjadilah apa namanya, desain seperti ini gitu.
Itu di awal-awal tahun Tapi
Apa yang awal tahun 2008 itu yang mengilhami Lulu sendiri untuk membuat ya draping dan lain sebagainya?
Karena kalau kita lihat juga mungkin yang di sini ya.
Ini salah satu contoh dari draping itu ya.
Kalau ini
Ini kan antara ya rock, tapi ada ininya lah, tidak simetris.
Saya menyukai hal yang asimetris.
Nah, itu inspirasi pertama kalinya itu dapat dari mana?
Karena memang waktu itu sering melihat desain Jepang atau fashion Jepang dan.
Jadi di awal
Inspirator pertama kalinya.
Inspirator awal mungkin saya adalah Bapak Yohji Yamamoto ya dari Jepang.
Beliau adalah bapak luar biasa gitu.
Jadi ada hal yang saya dapat dari beliau adalah yaitu dia.
Kadang saya melihat sesuatu hal yang sangat simple gitu.
Tapi estetikanya sangat sangat luar biasa gitu.
Jadi kayak pesannya tuh tersampaikan ketika orang ada di ranah yang memang tidak harus glamor gitu.
Tapi ya itu dia.
Fashion adalah banyak berbicara tentang style kalau saya melihat dari seorang Yohji Yamamoto gitu ya.
Bapak Yohji itu seperti bicara tentang oke, di dunia fashion ada tren.
Tren itu selalu berganti secepat dia datang gitu.
Tapi style itu justru yang abadi gitu.
Dan saya banyak apa ya, melihat itu dari dia gitu.
Bahwa ya kita hidup selalu melihat apa sih yang sekarang sedang tren.
Apa sih yang sekarang sedang hype gitu.
Tapi ketika kita mencoba untuk apa ya, bagaimana kita bisa punya karakter yang kuat, ya itulah dia.
Ketika kita mengamini style gitu.
Iya, dan kalau ini seperti drape ini.
Ini classical juga ya.
Maksudnya tahan terhadap tren yang mungkin gonta-ganti setiap tahun.
Ini bisa dipakai kapan saja oleh siapa saja.
Nah, pertama kali bereksperimen dengan lurik ya dan style.
Seperti yang Yohji Yamamoto.
Ini apa desain awalnya itu yang dibuat?
Masih ingat yang pertama kali? Masih ingat, Nah,
Yang pertama adalah ini dia.
Yang sampai sekarang itu masih merupakan signature.
Tapi saya jadi ingat awal-awal saya membuat ini ya, Mbak Desi.
Ketika itu adalah 2000.
Di tahun 2012 saya menciptakan ini.
Kemudian waktu itu saya kepedean sih sebenarnya.
Kepedean dalam artian, "Oh, ini kayaknya lucu nih."
Ini kayaknya keren.
Ini kayaknya orang bakalan suka gitu.
Tapi apa yang terjadi ketika saya launching ready to wear itu?
Saya tidak mendapatkan market sama sekali.
Jadi.
Apa kira-kira alasannya?
Kurang mungkin brand name atau namanya masih belum terkenal.
Atau kurang koneksi dan.
Salah satunya adalah saya mengenalkan style yang baru.
Untuk fashion industry di Indonesia. Gitu.
Dan mungkin cutting seperti ini waktu itu ya.
Waktu itu, bukan sekarang.
Waktu itu mungkin orang ngelihat.
Kalau orang di ranah yang klasik gitu ya.
Di ranah simple gitu melihat bajuku.
Aduh, ini garis ke sana kemari.
Kemudian satu ada lengan, satu enggak.
Ini cara pakainya gimana ya gitu.
Mungkin mereka melihat itu sangat ribet gitu.
Padahal justru saya justru apa ya, malah membebaskan orang.
Untuk menciptakan style baru yang saya keluarkan gitu.
Jadi dengan satu look biasanya.
Dengan satu top drape ini.
Biasanya bisa menjadi 3 look, 4.
Tergantung mereka cara pakai.
Dan terjadi pada tahun 2013 ya.
Lulu menang LPM.
Sehingga mendapatkan beasiswa ya.
Kalau tidak salah ke Amerika ya.
Ke LA untuk belajar fashion.
Kalau kita lihat dari pasarnya.
Atau orang-orang yang dibayangkan oleh Lulu itu.
Memakai pakaian yang dirancang oleh Lulu.
Itu ada bayangan untuk siapa?
Kalau misalnya perempuan.
Dan kalau laki-laki siapa?
Karena ini yang selalu membuat saya itu.
Apa sih yang sebenarnya yang di benak seorang perancang?
Apakah dia ada target audience?
Atau target market yang ditujukan.
Atau justru dia ingin menciptakan orang orang.
Yang sesuai dengan selera.
Era yang Lulu ciptakan itu.
Mungkin waktu itu saya cukup nekat ya.
Nekatnya dalam artian.
Saya membuat sesuatu yang baru.
Dan waktu itu memang belum ada market.
Tapi saya sudah ada bayangan.
Perempuan seperti apa?
Yang kira-kira akan menyukai koleksi saya gitu.
Dan mungkin kalau diistilahkan dalam kalimat gitu.
Saya memang selalu selalu.
Selalu apa ya?
Perempuan Indonesia itu luar biasa.
Inspirasinya pertama memang perempuan Indonesia.
Mungkin dia berselera internasional.
Tapi dia sangat mencintai budaya lokal.
Budaya lokalnya sendiri.
Itu mungkin garis besar.
Perempuan yang waktu itu saya bayangkan ya.
Tapi waktu itu juga saya
Perempuan tidak bernama sih.
Tapi paling tidak kalau
Orang yang memakai bajuku adalah
Perempuan seperti itu deh ya.
Sangat mencintai Indonesia gitu.
Tapi ya memang punya taste yang.
Yang bagus di fashion.
Itu di awal.
Kalau pada akhirnya.
Orang-orang memakai gitu kan.
Jauh dari jangkauan gitu.
Tiba-tiba make gitu?
Kadang saya juga.
Dia pakai juga ya akhirnya gitu.
Karena saya sendiri.
Tidak pernah memaksa sebenarnya.
Tidak pernah memaksa.
Saya berproses kreatif.
Saya tidak pernah.
Tidak pernah mengkampanyekan bahwa.
Ayo pakai bajuku.
Gitu, itu tidak pernah gitu.
Nah, tapi karena.
Sekarang kan sudah mulai dikenal.
Dan tentu saja.
Laris manis lah istilahnya.
Sudah tidak asing lagi.
Memang sesuai dengan image awal.
Bisa kelihatan sekarang.
Oh, ini lebih mungkin untuk usia yang muda.
Atau bekerja di kantoran.
Anak anak muda yang memiliki.
Yang ingin berbeda.
Mereka sebenarnya adalah perempuan matang pada akhirnya.
Perempuan matang yang
Matang dalam arti sudah punya.
Punya penghasilan sendiri.
Karena mahal kan.
Kalau belum matang.
Belum cukup ini.
Kantongnya masih belum tebal.
Mereka adalah perempuan matang.
Yang sebenarnya malah justru.
Secara penampilan atau style itu.
Nggak mau disamain sama orang lain.
Itu di awal.
Itu di awal.
Saya berkembang di era sosial media kan.
Sosial media itu.
Ada sisi gelap terangnya lah.
Saya juga sangat bersyukur sosial media.
Dan pada akhirnya ketika
Yang memakai adalah public figure.
Pada akhirnya ada orang-orang nih.
Tidak sesuai dengan style ini.
Saya beli karena idola saya memakai.
Itu sebenarnya yang kadang.
Siapa fashion icon yang pertama kali?
Mencoba membeli dan akhirnya identik.
Sehingga menjadi inspirasi bagi.
Yang lain untuk.
Awal-awal mungkin ada Adinia Wirasti.
Kemudian disusul dengan Dian Sastro.
Yang semua orang juga.
Pasti sudah mengamini siapa beliau itu.
Tapi ya itu dia.
Semakin ke sini ada.
Sama-sama pekerja kreatif.
Kemudian ketemu di salah satu acara.
Yang pada akhirnya.
Saya membuat baju.
Kayak misalnya Andin.
Yang seperti itu.
Itu ya jadi.
Tapi laki-laki juga kan menggunakan.
Di sini ada koleksi juga.
Untuk laki kan? Ya.
Buat mungkin juga.
Atau pria yang punya.
Sense of fashion yang tinggi ya.
This is very, ini bagus sekali.
Tapi ini udah.
Ini beda ya.
Ini yang lucu adalah namanya, Mbak.
Namanya batik tumpang tindih.
Kalau yang ini udah batik kita ya.
Iya, ini udah batik.
Tapi ini batik cap bikin.
Lulu sendiri yang rancang? Iya.
Mengapa tumpang tindih?
Karena dari beberapa motif memang.
Ya saya Bagus ya.
Belajar membatik di mana waktu?

di isi juga
Karena di ISI justru banyak belajar tentang kain ya daripada desain gitu. Jadi desain malah
Benar-benar otodidak, sementara di ISI memang saya malah justru belajar tentang tenun, batik.
Gitu. Bahkan pertama mengenal benang deh, benang lusi dan pakan gitu ya dari ketika belajar.
Di bangku kuliah ya gitu. Karena dari kecil memang saya sama sekali tidak bersentuhan.
Dengan dunia fashion.
Dan ini kalau dari segi kesulitan, ini kan batik dari awal sampai akhir benangnya itu sendiri ditenun atau memang hanya dicap saja kalau ini?
Kalau ini dicap saja, tapi Memang saya memilih katun sutra yang memang secara material, secara bahan gitu sangat nyaman dipakai. Dicap saja. Adem ini.
Sampai sekarang kira-kira sudah berapa desain batik yang dibuat yang khas dulu? Ini sudah dipatenkan atau belum?
Ini Sudah banyak sekali sih, Mbak. Sudah banyak ya. Tapi mungkin kalau saya lihat memang banyak banyak kalau saya buat memang banyak berhenti di warna hitam dan putih, kemudian sesekali muncul merah gitu.
Itu yang mungkin menjadi signature juga.
Iya, dan saya lihat warna-warnanya juga simple, tidak terlalu banyak.
Corak lebih banyak yaitu black and white, apalagi kalau yang lurik atau mungkin abu-abu juga ya, mungkin ada.
Itu kenapa? Memang ini bagian dari itu filosofi atau prinsip awal itu yang simplicity.
Benar, benar, benar.
Dan apalagi kan kalau kita biasanya batik atau tenun atau itu kan corak motif warna-warni itu. Yeah.
Sebenarnya saya percaya ya, saya percaya ketika seniman membuat sesuatu.

Adalah ya siapa diri dia gitu.
Dan memang mungkin ada banyak ya, kadang misalnya ada yang ibu-ibu datang ke sini, ayo dong mas keluarin warna yang mungkin lebih terang yang kayak gitu.
Saya bisa saja mengeluarkan itu gitu, tapi saya tidak pernah apa ya?
Merasa ini bagian dari.
Warna-warna itu merasa tidak pernah merasa itu bagian dari proses kreatif aku gitu.
Jadi ya ketika saya memang merasa nyaman di sini, mungkin ini yang akan menjadi.
Menjadi ciri khas saya gitu. Tapi mungkin merah akan sesekali muncul gitu karena memang merah juga buat saya itu apa ya, melambangkan ya keberanian.
Tapi merahnya juga masih ada aksen hitam putihnya.
Seberapa produktif sekarang Lulu? Apalagi sekarang sudah menetap di sini, sudah punya rumah lah istilahnya tadi sama kucing-kucingnya.
Juga ada berapa jumlah pekerjanya sekarang?
16, wow, dari lokal semua?
Ya, alhamdulillah udah di lokal.
Luar biasa, jadi membantu menciptakan lapangan kerja juga.
Mereka juga rata-rata lulusan dari SMK gitu. Kemudian ada yang ibu rumah tangga yang kayak gitu.
Jadi bisa seminggu atau sebulan ini bisa berapa potong yang dibuat atau sesuai pesanan?
Jadi konsep saya adalah ready to wear.
Jadi memang sebulan kalau menghitung ya memang ini ya, apa, sebulan itu memang harus mengeluarkan berapa berapa koleksi gitu. Dan.
Dan itu dia, alhamdulillah sih sekarang memang sudah memang harus sangat banyak mengeluarkan itu gitu.
Maksudnya banyak yang pesen.
Maksudnya laku, jadi lumayan ya produksinya dari tahun ke tahun semakin meningkat.
Kita ini lihat ruangan lain sambil duduk dan ngobrol.
Saya tertarik karena Lulu ternyata ya dulu latar belakangnya itu bukan seorang yang lahir dengan lingkungan atau bersentuhan dengan mode.
Ya, tapi ternyata sudah menjadi seorang yang go international.
Ada apa di sini?
Ya, kita lanjutkan perbincangan bersama desainer Lulu Lutfi Labibidi.
Galerinya di Pekaten di Yogyakarta.
Lulu, tadi kita sudah berbincang mengenai bagaimana filosofi dari desainnya itu.
Yang wabi sabi yang disebut ya.
Ketidaksempurnaan dalam kesempurnaan atau kesempurnaan dalam ketidaksempurnaan.
Tadi kita juga ada hal yang menarik.
Tidak lahir dalam, dulu bukan cita-citanya kan jadi desainer ya.
Karena tidak tahu.
Waktu kecil hanya saya hanya tahu bahwa saya suka menggambar gitu.
Saya suka melukis gitu.
Tapi yang dilukis apa dulu hobinya?
Waktu kecil pasti pemandangan ya.
Terus kemudian kalau menjelang remaja saya suka figur-figur perempuan yang seperti itu.
Kemudian ya itu dia.
Mulai desain sketsa.
desain sketch saya waktu kuliah
Waktu kuliah itu sendiri.
Tapi ketika masuk ke pertama kali masuk ke ISI ya, Institut Seni Indonesia itu sendiri.
Itu kan pasti sudah berarti di benak Lulu.
Ada karir ke arah situ kan yang ingin dijalankan.
Atau pada saat itu masih belum juga diketahui apa yang diinginkan?
Gini, jadi saya tertarik kedua hal waktu itu.
Dan kain gitu.
Tapi ketika saya mencoba di interior, ternyata saya harus berhadapan dengan angka.
Dan saya sangat lemah di angka.
Matematikanya kurang ya.
Sangat lemah gitu.
Jadi kalau berhubungan dengan angka sepertinya saya harus mundur gitu.
Dan sepertinya tekstil menarik gitu.
Tapi waktu itu saya juga belum ada cita-cita menjadi desainer gitu.
Apa sih yang dipelajari gitu.
Nah, di situ saya berkenalan dengan batik.
Dengan tenun yang seperti itu.
Dari situ barulah lahir keinginan untuk menciptakan sesuatu dengan menggunakan tekstil itu sendiri.
Biasanya kan kalau orang tua, waduh nak, jangan masuk ke dunia itu nanti hidup susah.
Kompetisi terlalu susah.
Mendingan cari pekerjaan yang lebih.
Mungkin kalau waktu itu Bapak masih ada.
Baba udah nggak ada.
Mungkin ketika Bapak ada, mungkin fashion designer itu apa sih gitu mungkin.
Tapi ibu sangat demokratis.
Ibu seperti melepaskan anaknya ketika itu yang memang menjadi passion kamu, sepertinya monggo gitu.
Kalau Ibu melihat seperti itu gitu.
Dan ketika saya diisi ya mulai baru, aduh, sepertinya fashion sangat menarik.
Mimpi pertama yang saya bangun ya ketika kuliah ya.
Sepertinya saya fashion designer adalah pilihan yang ingin saya.
Ternyata passion itu sampai sekarang tidak pernah pudar, malahan semakin bertambah.
Tapi perjalanan sehingga akhirnya memenangkan LPM lomba itu kan sangat prestisius kan, lomba perancang mode itu pada tahun 2013-an.
Kita tahu di Indonesia kan banyak sekali desainer desainer muda dan desainer desainer yang sudah sepuh.
Yang mereka memang berkecimpung di dunia tekstil, tenun, jumputan, batik dan lain sebagainya.
Nah, perjalanan ke sana itu sendiri, tantangan terbesar itu apa apa saja, Lulu, yang harus dilalui?
Apalagi dengan ya istilahnya memunculkan suatu ide yang baru, sementara ini dunia yang cukup dan sangat kompetitif.
Jadi ketika ketika saya apa ya, waktu itu punya mimpi menjadi desainer gitu, saya banyak membaca profil-profil yang memang sudah bernama gitu ya.
Top lah ya.
Dan mereka rata-rata adalah jebolan dari LPM, dari itu lomba perancang mode yang diadakan oleh majalah Femina gitu.
Jadi saya sempat menulis sih waktu itu, berarti aku harus melalui proses ini dong gitu.
Saya harus paling tidak menang deh di lomba ini gitu.
Dan saya baru siap secara konsep, kemudian secara ya mental juga itu pasti ya.
Itu di waktu itu tahunnya di 2011, Mbak Desi.
Tapi di Jakartanya kan.
Namanya Jakarta Fashion Week 2012.
Fashion kan selalu satu tahun ke depan.
Itu dia.
Dan waktu itu sepertinya kalau lomba ini saya menang, oke deh.
Sepertinya saya akan memulai. Saya
Saya akan lebih percaya diri untuk apa ya, terjun ke industri ini gitu.
dan akhirnya menang pada tahun dua ribu tiga belas
2013. Alhamdulillah menang.
Beberapa kali ikut ya.
Ya, jadi sebelum LPM memang saya selalu mengikuti lomba-lomba sebelumnya gitu.
Dan ketika saya sudah memenangkan LPM, sepertinya ikut lombanya sudah diberhentikan gitu.
Tapi ya bagaimana nyemplung beneran ke medan gitu.
Karena sepertinya menang di kancah perlombaan itu kan sebenarnya bukan kunci ya.
Pada akhirnya kamu menjadi sesuatu gitu.
Bisa keluar di situ fotonya dan bisa mendapatkan exposure di media.
Tapi kuncinya itu yang membuat Lulu merasa bahwa oke, ini saya memang bisa loh.
Ini memang dunia saya dan bisa berhasil di situ.
Saya percaya dengan mimpi gitu sebenarnya.
Maksudnya gini ya, oke, saya dari daerah gitu.
Kemudian fashion ini global sekali gitu.
Dan waktu itu catatan semua orang yang tinggal di daerah itu kan hijrah ke Jakarta gitu kan untuk.
ไป
Mau tidak mau.
Mau Karena tidak mau. Di situlah sebagai ibu.
Dan jembatan masuk ke dunia internasional.
Kemenangan saya di LPM adalah ya titik balik atau awal pintu fashion industry itu membuka gitu.
Kemudian nama saya juga mulai dikenal di media yang seperti itu.
Dan waktu itu saya juga masih seperti halnya orang lain bahwa oke, berarti saya harus pindah ibu kota gitu.
Karena klien pertama saya yang
Suka dengan koleksi saya juga Jakarta gitu, bukan Jogja gitu.
Terus pada akhirnya 2012 saya mencoba, oke, saya meninggalkan Jogja untuk pergi ke Jakarta gitu.
Nah, setelah di Jakarta sepertinya tidak seperti yang saya bayangkan.
Ya di situ memang macet sih, rame kalau dibanding dengan Jogja.
Hidup di sana agak ini ya.
Ya, semakin.
Mengenal Jakarta kok sepertinya ini bukan tempat yang ini ya.
Yang nyaman untuk berproses kreatif gitu.
Kemudian saya ingat sekali, saya pernah punya momen di tahun 2014 justru saya malah menyederhanakan mimpi.
Menyederhanakan mimpi. Kenapa? Mimpinya dia rasa terlalu.
Waktu itu bukan berarti saya sudah apa ya, semangatnya hilang, enggak gitu.
Tapi waktu itu dengan segala macam, ya saya adalah anak kemarin di dunia fashion kan, anak.
Anak Kemarin Sore gitu.
Dan di pusat sana tidak semua orang, di situ kan ada senioritas dan junioritas gitu.
Tidak semuanya orang tuh "Selamat datang Lulu," yang kayak gitu.
Ya enggak lah, itu namanya dunia kompetisi begitu ya.
Lihat ini siapa ini.
Tapi saya secara personal memang tidak suka dengan politik kan gitu.
Jadi saya merasa.
Dunia fashion itu, dunia mode itu ternyata politiknya juga.
Ternyata di mana-mana ya dunia politik.
Dan saya merasa oke, saya sepertinya harus membuat jalan sendiri gitu.
Waktu itu sosial media mulai sangat.
Membantu penjualan kan.
Sekarang kan tidak harus punya toko dan tidak harus di.
Waktu itu Facebook kalau saya ingat ya.
Waktu itu belum ada Instagram.
Dan saya mulai bisa berjualan online waktu itu.
Dan pada akhirnya saya sepertinya nggak apa-apa deh ketika saya memilih untuk pulang ke Jogja gitu.
2016 kan ikut di fashion show.
Show di Austria ya, di Vienna. Nah,
Menuju ke sana.
Dan apa respons para masyarakat di sana yang melihat koleksi Anda di catwalk?
Iya, jadi pertama kalinya saya presentasi di luar negeri ya memang di Vienna gitu.
Itu pertama kali saya membawa nama Indonesia, kemudian membawa lurik juga ke kancah internasional gitu.
Tapi itu dia, itu adalah mimpi-mimpi yang sebenarnya apa ya, dulu sempat sudah saya ini kubur gitu.
Karena waktu itu untuk menjadi sampai ke titik ini rasanya kok susah sekali ya.
Rasanya susah sekali gitu. Tapi kalau saya melihat apa ya, cahaya mulai muncul gitu itu di tahun 2015.
Ketika saya memang sudah tinggal.
Di Jogja gitu, kemudian bagaimana waktu itu malah ibu kota yang datang ke sini untuk bisa mendapatkan koleksi gitu.
Kan. Kemudian yaitu dia salah satunya adalah undangan untuk presentasi di Vienna Fashion Week gitu.
Jadi kadang malah saya juga.
Ternyata tidak harus tinggal di Jakarta untuk sukses di dunia fashion.
Toh dengan adanya internet, dengan adanya sosmed, ya bisa tinggal di mana saja kan.
Yang penting tinggal upload.
Jualan juga lebih banyak lewat.
Ini.
Dan ini dari segi penjualan dari tahun ke tahun, walaupun dulu tinggalnya di Jogja, justru tidak menurun kan?
Justru mungkin kalau saya lihat di pembukuan justru malah omset tertinggi di online gitu.
Itu mungkin saya juga harus bersyukur sekali gitu ya.
Maksudnya saya tidak harus pindah di Jakarta.

Tapi saya juga mungkin harus berterima kasih sekali siapa orang dibalik yang menciptakan Facebook dan Instagram yang kayak gitu.
Jauh lebih efisien, lebih murah untuk mempromosikan diri juga kan.
Tidak harus keluar begitu banyak biaya.
Tapi tadi belum dijawab yang apa reaksi dari masyarakat Eropa terhadap koleksi Anda waktu itu.
Yang paling tidak feedback yang Anda dengar.
Jadi kalau masyarakat Vietnam.
Vienna perempuannya adalah perempuan yang sangat klasik gitu.
Di sana cutting seperti saya memang belum bisa diterima secara langsung gitu.
Mereka melihat bahwa wah iya ini adalah seni gitu.
Tapi sepertinya kalau saya pakai akan pakai ke mana ya gitu.
Beda dengan Paris.
Paris cutting seperti ini, style seperti ini mungkin bisa diterima gitu.
Tapi kalau di Vietnam memang belum.
Tapi bagaimana mereka.
ketika memegang fabricasi apa yang mereka lakukan
Fabricnya gitu kan.
Ini adalah kain tradisional.
Ini adalah caranya dengan tenun ATBM gitu. Mereka.
Mereka sangat appreciate dengan itu gitu.
Tapi itu dia.
Maksudnya ketika mereka melihat style saya seperti ini gitu.
Kemudian mereka banyak di ranah klasik gitu.
Tidak semua perempuan di sana itu mengamini karya saya.
Tapi ada jualan ke Eropa masih terus dilakukan.
Masih ada klien atau pembeli yang di.
Mulai di
Tahun 2016 mulai pintu terbuka ke sana.
Nah, ngomong-ngomong ini kan mau tidak mau tadi.
Lulu mengatakan not good with numbers ya, nggak bisa berhitung.
Tapi kan sekarang mau harus menjadi seorang entrepreneur kan.
Ini kan bisnis, bisnis jualan.
Bukan saja bisnis kreasi.
Bagaimana Lulu memanage itu?
Ada manajernya yang urusan hitung-hitung dan cost, profit, dan lain sebagainya.
Tadinya saya melakukan itu sendirian.
Dan itu benar-benar itu apa ya, susah sekali saya lakukan gitu.
Karena memang saya memang harus berada di proses kreatif saja gitu.
Tapi dengan saya dibantu adik, kemudian bagaimana.
Sekarang mungkin saatnya untuk punya tim yang kayak gitu.
Jadi mau tidak mau kan harus ada.
Jadi memang sudah ada.
Manajemen untuk yang mengurusi tentang ya keuangan gitu.
Apalagi pekerjanya sekarang udah 16 orang tuh.
Mereka harus digaji.
Semua dan harus diperhatikan.
Nah, ini tadi disebut ya ATBM ya, tenun ATBM.
Ini semuanya memang dilakukan secara manual.
Jadi gini, di awal saya mengolah lurik, bagaimana saya inginnya adalah menggandeng pengrajin yang ATBM sebenarnya gitu.
Karena semakin ke sini pengrajin ATBM semakin sedikit.
Waktu itu ya di tahun 2011-an gitu.
Tapi untuk proses ATBM susah sekali bersinergi dengan produksi.
Produksi saya membutuhkan lurik dalam jumlah banyak misalnya dalam sebulan gitu.
Tapi karena pengerjaannya ATBM, mereka perlu proses yang lama.
Kemudian produksi harus tetap berjalan gitu kan.
Jadi pada akhirnya saya menggunakan dua teknik.
Saya menggunakan ATM di pabrik, alat tenun mesin.
Dan juga sampai sekarang saya juga masih bekerjasama dengan yang ATBM.
Berapa persen ini pembagiannya?

Tapi yang ATBM pasti mungkin lebih mahal dong ininya.
Karena di situ ada ongkos keringatnya kan.
Dan pasti kalau pecinta kain mereka pasti akan memilih yang ATBM gitu.
Karena dari tekstur, kemudian dari visual pasti beda.
Justru ada beberapa benang yang keluar, itu menandakan bahwa ini adalah pekerjaan tangan gitu.
Nah, sejak Lulu mengeluarkan koleksi Lurik ini kan sesuatu yang unik.
Yang tadi Lulu katakan tidak banyak desainer yang main dengan tekstil ini sebelumnya.
Tapi sejak itu sudah mulai kelihatan semakin banyak orang yang tertarik ingin tahu dan mengapresiasi lah lurik sebagai tekstil atau fabrik untuk pakaian.
Jadi yang saya lihat sih.
Ada beberapa orang yang tadinya memang sama sekali tidak suka lurik.
Kemudian karena saya langsung berhadapan dengan orang itu gitu ya.
Aku jadi suka lurik deh lu ketika karena kamu yang bikin gitu dengan draping itu.
Tadinya saya memang tidak pernah kebayang akan memakai lurik gitu.
Orang-orang seperti inilah yang kadang saya
Oke, berarti yang tadinya nggak suka lurik suka lurik, ini luar biasa gitu.
Kalau saya ngelihat di awal.
Saya ekspektasinya tidak setinggi itu gitu.
Karena saya suka garis.
Akhirnya saya mengolahnya gitu.
Kalaupun pada akhirnya orang suka.
Kemudian ya pada akhirnya orang semuanya memburu lurik gitu.
Itu sesuatu hal yang saya juga.
Saya sebagai warga Jogja gitu ya.
Karena lurik kan khasnya Jogja, itu saya juga senang sekali.
Iya, dan kalau bisa semakin banyak orang yang memiliki keterampilan.
Untuk manual itu kan semakin bagus ya.
Supaya ini kan merupakan tradisi keterampilan yang harusnya sustainable lah.
Terus menerus ya.
Akhirnya dilakukan oleh mesin ya.
Ada kekhawatiran itu?
Karena ketika saya sering sekali ya ke pengrajin yang ATBM gitu.
Semua pengrajinnya adalah rata-rata orang yang sudah sepuh gitu.
Seperti pembatik yang tulis ya sekarang kan kelihatannya.
Para penerus, para remaja, anak muda, mereka tidak mau belajar lurik gitu.
Sekarang kan sudah istilahnya produksi.
Terus menerus dan jualan juga laris manis ya lewat online.
Akan lebih menambah volume, menambah pekerja.
Membuat lapangan, menciptakan lapangan kerja dan membesarkan usaha?
Untuk selalu berada di industri ini.
Kemudian untuk selalu berproses kreatif di sini.
Itu sesuatu hal yang sangat membahagiakan gitu ya.
Karena saya mengerjakan sesuatu yang saya cintai gitu.
Tidak ada paksaan, tidak ada ya ini sesuatu hal yang saya cintai.
Tapi menjadikan suatu profesi itu sangat menyenangkan gitu.
Jadi saya merasa bertanggung jawab dengan apa yang saya sudah punya.
Dan ya itu dia, untuk ke depan bagaimana saya masih bisa terus berproses kreatif gitu kan.
Mungkin goal-goal itu mungkin biarlah mengalir dengan caranya yang organik.
Tapi ya untuk tetap terus berproses kreatif.
Kemudian punya konsep baru.
Kemudian ya bagaimana membuat sesuatu cerita baru di koleksi yang akan datang.
Itu yang terus saya gali, terus saya belajar.
Sampai sekarang kreativitas itu masih terus ya mengalir ya, belum.
Belum kering lah istilahnya.
Bahkan itu sangat mengalir deras gitu.
Mungkin karena tinggalnya di Jogja juga ya. Iya.
Tidak terlalu stres tinggal di sini.
Selain lurik kan ada juga batik.
Terus apalagi yang ingin dijadikan tekstil ke depan?
Ada keinginan untuk melebarkan materinya.
Mungkin DNA saya di koleksi Lulu gitu adalah kain Nusantara.
Sebenarnya tidak hanya lurik.
Tapi kalau pada akhirnya saya identik dengan lurik.
Itu adalah kain pertama yang saya angkat dan alhamdulillah itu sukses gitu di pasaran yang seperti itu.
Nah, ada.
Banyak sekali kain Nusantara yang belum saya olah.
Itu biar akan menjadi apa ya, perjalanan saya ke depan gitu.
Berarti Anda tidak terlalu mengikuti fashion trend.
Kan biasanya kan kalau fashion itu ada seasonnya lah.
Ada musim musimnya, ada trennya seperti apa.
Warna untuk musim ini dan Paris bikin apa, London bikin apa, New York.
Itu tidak terlalu terpengaruh oleh.
Tetap harus melihat itu sebagai referensi.
Jadi saya nggak boleh menutup mata apa yang sedang terjadi sekarang.
Apa yang memang di Fashion Week sana sedang dibuat gitu.
Tapi kembali lagi ke tadi bahwa saya lebih mengamini style daripada tren gitu.
Dan style ini sangat lekat dengan kepribadian Anda dan perjalanan spiritual Anda.
Tapi bagaimana sekarang suasana hati?
Dari segi perjalanan spiritual dan perkembangan secara pribadi.
Pada titik apa kita sekarang lihat?
Ya, di 2015 mulai 2015 itu saya merasa bahwa
Oke, di satu sisi saya bersyukur sekali dengan titik yang memang ternyata saya bisa sampai ke titik ini gitu.
Di sisi lain, maaf banget ada munculnya plagiarisme di mana-mana.
Ya, itu biasa lah.
Kemudian ya itu dia.
Di tahun itu seperti tahun kontemplasi saya untuk.
Sepertinya kamu harus diem dulu deh, kayak gitu.
Diem dulu, kemudian apa yang sebenarnya harus kamu lakukan ke depan gitu.
Sekarang masih dalam kondisi diam itu dulu.
Diam itu dulu. Atau sudah
Secara personal di tahun itu saya sudah selesai dengan diriku gitu.
Saya sudah selesai dengan pencarian.
Saya sudah sampai ke titik penerimaan yang kayak gitu.
Jadi kelegaan itu sudah saya rasakan di tahun.
2015. Tapi evolusi berikutnya jadi apa?
Evolusi berikutnya, jadi gini, koleksi terbaru kan Hypcycless.
Happy Circles ini kolaborasi saya dengan seniman Indigo Gorillas gitu.
Kalau Happy Cycles ini itu ruang baru buat Lulu sebenarnya.
Setelah Jantung Hati yang memang di situ sangat sunyi gitu di Hepsekless kemarin 2000.
Awal 2017 di bulan Januari.
Itu bagaimana saya menceritakan sisi manusia yang sekarang gitu.
Di situ saya sedikit tidak menjadi Lulu waktu itu di Hype Cyclist.
Hypecyclus itu koleksi dari dua kata, hype dan cyclus, siklus.
Hype itu ya bagaimana orang selalu mempertanyakan sekarang yang lagi hype apa ya gitu.
Tanpa mereka sadari apa yang sebenarnya mereka butuhkan.
Itu kan manusia modern sekarang seperti itu gitu.
Kemudian siklus ya udah, siklus itu tren kan.
Sekarang sedang tren seperti ini pasti akan lenyap di beberapa season kemudian dan akan muncul lagi gitu.
Dan itu dia, itu di Hypcyclist.
Dan di situ ada semacam apa ya, ruang baru buat saya berproses kreatif.
Karena di situ saya mengolah sesuatu yang bekas gitu.
Jadi saya mengolah barang-barang, baju-baju bekas, second hand, kemudian menjadi sesuatu yang baru gitu.
Ya, seperti kayak pesan ke semua orang bahwa.
Sebenarnya kamu punya sesuatu yang lama, tapi bagaimana merumahkan itu menjadi sesuatu yang baru itu sangat mengasyikkan gitu.
Sekarang harus recycling kan.
Tidak terlalu menggunakan sesuatu kemudian dicampakkan atau tidak dipakai lagi.
Saya lihat ini Lulu ini bukan saja seorang desainer, tapi di situ ada seorang pemikir sebagai seorang filosofer.
Dan juga seorang yang sangat spiritual.
Jadi mungkin manifestasinya ini adalah karya-karyanya ya.
Menarik sekali bahwa ini merupakan siapa dari seorang Lulu itu.
Jadi kalau begitu benang merahnya selalu ada ya dalam kreasi.
Selalu, selalu, selalu.
Dan makanya kalau saya ngelihat judul-judul saya di tahun-tahun awal-awal 2009 gitu, saya malah jadi kok norak banget ya dulu gitu.
Iya, jadi kayak awal-awal 2000.
2009, 2010 gitu ketika saya presentasi dalam sebuah show gitu kan.
Saya mengambil judul waktu itu ada Local Glory gitu.
Kemudian ada liberal lady gitu. Aku.
Tapi aku melihat itu norak sekarang gitu.
Sekarang kalau saya melihat itu gitu.
Tapi ketika saya flashback gitu, itu kan ketika kamu juga di usia 20-an, 22 lah, 22.
Kamu masih bergejolak.
Tapi itu hanya 5 tahun yang lalu.
Bicara seolah-olah dia sudah berusia
65 tahun. Sekarang saya
Kilas balik melihat dulu waktu saya masih muda.
Tapi sekarang lebih jauh lebih matang.
Tapi jadi kadang.
Kadang ngelihat itu jadi kayak malah ketawa sendiri gitu.
Local Glory ini apaan sih gitu.
Terlihat sangat heroik sekali sih kamu gitu.
Seperti saya ngelihat saya seperti itu waktu itu.
Tapi memang waktu itu kan.
Bagaimana saya ingin apa ya, membuktikan kepada diri saya sendiri gitu kan.
Kepada ibu saya gitu.
Kepada orang terdekat dulu deh gitu.
Sebelum kepada orang lain bahwa aku harus bisa nih ya.
Tapi sampai sekarang ini walaupun sudah berevolusi lah.
Sekarang tinggalnya di Jogja.
Di sini adem.
Dengan teman temannya banyak ikan, kucing, dan suara suara burung.
Dan ayam gitu.
Tapi masih ikut terus dalam Fashion Week.
Masih terus tetap ya?
Selalu ada undangan untuk
Dan selalu mengeluarkan kreasi dan koleksi yang.
Yang baru.
Tapi masih ada passion untuk mengikuti itu.
Atau merasa bahwa ini sebenarnya bukan dunia saya lagi.
Saya merasa hidup ketika saya berproses kreatif.
Jadi masih tetap bersemangat kan?
Walaupun tidak tinggal dengan.
Mungkin sudah tidak terlalu terobsesi dengan industri.
Tapi bagaimana ketika saya berproses kreatif malah justru saya merasa hidup.
Tapi terus terang misalnya kalau karya Anda tidak disukai atau tidak laku dan lain sebagainya itu.
Apakah akan sangat mengusik hati Anda?
Wah, saya gagal melakukan sesuatu atau.
Itu yang terjadi di awal.
Itu yang terjadi di awal ketika saya pernah merasa gagal.
Ketika saya meluncing baju, kemudian waktu itu saya merasa bahwa ini keren loh secara kacamata visual saya gitu.
Tapi waktu itu market sama sekali tidak peduli gitu.
Apaan ya, apa yang kamu buat?
Tapi ya ternyata ketika ketika.
Waktu itu kekecewaan ada lah, Mbak, pastinya.
Kecewa banget gitu.
Ya bayangkan 2 tahun nggak jualan kan nggak punya uang gitu kan.
Sementara waktu itu memang saya hanya bisa mengandalkan ini gitu.
Dan ya itu dia.
Tapi ketika saya mencoba flashback, kok coba kalau misalnya di awal saya launching kemudian langsung laris manis gitu.
Mungkin saya tidak akan sekuat ini gitu.
Mungkin saya tidak akan menghargai proses itu gitu.
Saya tidak pernah akan merasa gagal.
Itu justru malah bahaya buat saya ke depan gitu. Di
Di awal tempaan itu sudah sangat sangat luar biasa gitu.
Jadi ya itu proses yang memang harus saya jalani gitu.
Jadi arti kesuksesan bagi seorang Lulu.
Kalau sekarang ini apa?
Kalau dulu mungkin ingin disukai desainnya dan laku.
Tapi kalau sekarang arti kesuksesan.
Arti kesuksesan mungkin bisa dibagi dua gitu ya.
Sukses secara personal dan sukses secara karir gitu.
Secara karir ada titik-titik di mana saya sangat bersyukur.
Dengan sampai ke titik itu gitu.
Kalau secara personal bahwa ketika saya sudah tidak mencari lagi.
Menanyakan lagi siapa saya gitu.
Kemudian ya di titik ini saya sudah merasa selesai dengan diri saya sendiri.
Moksa nih kalau.
Karena ya pastinya lah ada pertanyaan-pertanyaan terhadap diri saya sendiri yang waktu itu saya nggak tahu jawabannya gitu kan.
Nah, untungnya alhamdulillah saya udah melalui itu di.
Jadi ada ketentraman.
Ada ketentraman di situ.
Jadi banyak belajar mengenai filosofi.
Dan ternyata ya dibalik proses kreatif itu.
Ada sosok yang dalam ya saya lihat menanyakan makna kehidupan dan menanyakan who am I.
Paling tidak ketika saya membuat sesuatu itu secara personal tanpa saya harus banyak bercerita.
Mungkin pesan itu sudah tersampaikan dengan karya gitu.
Kalau begitu kita melihat karya Lulu dengan mata yang agak berbeda ya.
Karena ini merupakan hasil dari kegelisahan proses kreatif.
Dan ternyata kegelisahan itu bisa menghasilkan keindahan.
Terima kasih banyak Lulu telah menerima saya di kediaman Anda yang begitu nyaman.
Selalu dan kita juga tunggu kreasi-kreasi Lulu yang berikutnya.
Terima kasih sekali.
Menarik ya, kita berbincang mengenai fashion, mengenai mode.
Tapi ternyata juga kita bisa mendapatkan ya mengintip ya jiwa di balik rancangan dan keindahan itu sendiri.
Luar biasa sharingnya.
Sekali lagi terima kasih Lulu Lutfi Labibi.
Demikian insight untuk kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight di lain waktu bersama.
Saya Desi Anwar.